Mengucapkan banyak terima kasih kepada semua yang sudah mendukung Richard selama ini. Kami tak bisa sebutkan satu persatu semua yang di luar sana. Bapak Presiden, Kapolri, Dan juga yang pertama kepada Bapak Presiden kita, Bapak Jokowi, dan juga Bapak Kapolri, Bapak Menko Polhukam. Bapak Menko Polhukam.